Bagi keluarga Ida Royani Saragih, momen Hari Raya Natal identik dengan berkumpul bersama keluarga sambil menikmati kuliner khas daerah asal.
Salah satu kudapan yang selalu dinanti adalah kue kembang loyang.
Kue kembang loyang, yang dikenal juga sebagai kue kembang goyang, adalah kue dari tepung beras yang digoreng menyerupai kelopak kembang atau bunga.
Menurut Ida, kue renyah bercita rasa manis ini merupakan makanan yang hampir selalu ada saat perayaan hari raya apa pun, terutama di keluarga asal Pulau Sumatera.
Ibu tiga orang anak ini mengaku sudah mulai mempersiapkan pernak-pernik Natal sejak awal bulan Desember.
Sementara untuk proses memasak hidangan, biasanya dilakukan sekitar 1 atau 2 hari sebelum hari Natal tiba.
Kalau makanan sih, kalau dari kita kan dari Medan ya ada makanan apa kayak kembang loyang gitu.
Saya biasanya buat cheese stick, nastar yang kayak gitu.
Biasanya kalau di rumah ini sih senangnya ayam gulai sama rendang biasanya.
Ya biasanya itu aja.
Makanan khas dari Sumatera apa, Bu?
Momen Hari Raya Natal juga menjadi momen penting untuk keluarga Helen Yuanita.
Helen mengaku ada sejumlah tradisi yang selalu dilakukan keluarga.
Seperti menghias pohon Natal,
Dan makan bersama.
Momen memasak hidangan Natal menjadi salah satu yang ditunggu.
Biasanya, Helen bahu-membahu bersama keluarga besarnya menyiapkan hidangan Natal.
Berupa resep turun-temurun keluarga.
Aneka jenis kue juga menjadi favorit untuk dikudap bersama teman dan keluarga saat hari raya.
Sebetulnya kalau Natal itu biasanya identiknya sama cakes dan cookies.
Sengaja bikin untuk kirim ke teman-teman.
Dan itu jadi hidangan yang wajib juga ada kalau di hari Natal.
Itu yang paling wajib banget sih, biasanya selalu ada.
Mm-mm. Kalau dari makanan beratnya ada nggak?
Kalau makanan berat sebetulnya tergantung sama kebiasaan masing-masing.
Nggak ada yang khas banget.
Mesti ada makanan apa.
Jadi di tiap negara mungkin beda-beda tradisinya.
Di tiap keluarga mungkin beda-beda.
Karena esensi utamanya itu kita kumpul untuk makan bersama.
Salah satu hidangan khas Natal yang populer di dunia adalah salmon en croûte.
Hidangan klasik berbahan dasar puff pastry ini.
Konon sudah ada sejak berabad-abad lalu.
Dan biasa menjadi menu utama untuk disantap saat hari-hari besar.
Oke Chef, jadi salmon en croûte ini adalah hidangan Natal khas negara mana nih sebenarnya, Chef?
Khasnya sebenarnya wilayahnya itu Eropa.
Tepatnya itu di Perancis gitu.
Itu khasnya Prancis adalah salmon Wellington.
Dan kita hadirkan di sini.
Cara kita sendiri yang lebih spesial.
Oke, kalau cara bikinnya ini gimana sih, Chef?
Secara singkatnya gitu. Makannya sama
Singkatnya sih.
Ini tuh sejenis salmon.
Yang proses pemasakannya itu di roll pakai puff pastry namanya.
Puff pastry itu adalah sejenis lapisan terigu dan butter.
Jadi kalau di bake tuh.
Rasanya tuh lebih crispy di luar dan smooth di dalam.
Pokoknya luar biasa deh rasanya.
Kalau di Indonesia sendiri ada nggak sih sebenarnya hidangan khas Natal?
sebenarnya kalau di indonesia sih
Khas Natal tuh khasnya tuh nggak ada.
Lebih ke khasnya tradisional masing-masing daerah aja gitu.
Kebanyakan sih ngambilnya ya tetap dari luar negeri.
Dari luar negeri seperti biasanya apa aja?
Turkey, kalau di luar negeri kebanyakan.
Lem, salmonnya sendiri gitu.
Selain menjadi momen berkumpul keluarga,
Perayaan Natal juga menjadi ajang penghormatan dan bersyukur.
Bagi para umat Kristiani di seluruh dunia.
Bandung, Jawa Barat.